Bahwa para hakim MK tidak membuka ruang terhadap keadilan yang hakiki.
Melupakan kaidah etika dan moral.
Bekerjanya otoritarian demokrasi melalui penyalahgunaan kekuasaan.
Jadi kami juga mengucapkan terima kasih, mengapresiasi terhadap beberapa hakim MK yang berani menyampaikan kebenaran.
Untuk pertama kalinya sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Ada tiga hakim Mahkamah Konstitusi yang memberikan suatu penilaian-penilaian secara kritis.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.